Harga ikan laut di sejumlah pasar tradisional di Ciamis mengalami kenaikan antara 50 hingga 70%.
Kenaikan harga ikan ini terjadi sejak 2 pekan terakhir karena cuaca buruk yang mengakibatkan nelayan tidak melaut sehingga pasokan berkurang.
Di Pasar Manis Ciamis, sudah 2 pekan terakhir hampir seluruh jenis ikan laut harganya mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Cumi yang sebelumnya dibanderol dengan harga Rp40.000 per kilo, kini naik menjadi Rp70.000 per kilo.
Ikan bandeng naik menjadi Rp35.000 per kilo dari sebelumnya Rp25.000 per kilo.
Ikan salem juga naik menjadi Rp32.000 per kilo dari sebelumnya Rp25.000 per kilogram.
Selain itu, beberapa jenis ikan laut lainnya juga mengalami kenaikan mulai dari Rp10.000 hingga Rp15.000 per kilogramnya.
Kenaikan yang cukup signifikan.
kenaikan yang signifikan ini dikeluhkan warga
Ya tanggapannya keberatan ya Mas, biasanya kan harga kayak harga cumi aja biasanya saya.
Jadi saya keberatan aja belinya.
Ya kalau bisa diturunin ya harganya.
Ini kebutuhan sehari-hari ya Mas, kalau ikan, cumi kayak gitu.
Jadi pengen turun aja gitu kalau bisa.
Menurut pedagang, kenaikan harga ikan laut ini disebabkan pasokan yang menipis dari para nelayan karena cuaca buruk.
Karena anginnya besar di laut.
Cuacanya lagi buruk, jadi ikan susah, harga.
Naik melonjak. Pembelinya jadi susah juga, bongkar semua.
Kepinginnya mah stabil.
Ya, jadi pendapatannya jadi mengurang.
Terus pembelinya juga jadi kurang.
Para pedagang ikan laut berharap harga ikan laut dapat kembali stabil karena sangat berpengaruh terhadap penghasilan mereka.